Kita akan segera menuju ke lapangan, ke TKP pemirsa, dari lokasi kebakaran yang berada di Tangerang.
Di sana sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Albi Pratama.
Ya, good morning Albi. Jadi apa perkembangan terbaru dari lokasi saat ini?
Ya, selamat pagi, good morning Prabu dan juga Daniar.
Kemarin memang sekitar pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat.
Tepatnya di Kabupaten Tangerang terjadi kebakaran di salah satu gudang dan juga pabrik kembang api.
Di mana sedikitnya menewaskan sekitar 47 orang meninggal dunia dan seluruhnya sudah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Dan saat ini memang pihak kepolisian sendiri masih akan terus melakukan olah TKP.
Dan untuk mengetahui secara pasti apa penyebab kebakaran yang sebenarnya terjadi.
Dan juga apakah masih ada korban lainnya dan saat ini sudah seperti apa.
Saat ini sudah ada bersama saya, yaitu Kapolres dari Metro Tangerang, yaitu Kombes Pol Hari Kurniawan.
Selamat pagi, Pak Hari.
Ya, selamat pagi, Mas.
Pak Ari, kemarin seperti yang kita tahu kebakaran yang terjadi menewaskan sedikitnya lebih dari 40 orang gitu Pak.
Dan olah TKP sementara juga sudah dilakukan.
Nah, saat ini apakah yang sudah ditemukan dari hasil penyelidikan kemarin oleh TKP?
Dan kira-kira apa yang akan masih dicari oleh pihak kepolisian sendiri terkait dengan kejadian ini, Pak?
Ya, terima kasih, Mas.
Jadi yang pertama-tama kami jajaran Polres Metro Tangerang Kota mengucapkan turut berduka cita.
Bela sungkawa yang sedalam-dalamnya kepada seluruh keluarga korban.
Yang saat ini korban sebanyak 47 kantong jenazah.
Sudah dikirimkan ke Rumah Sakit Polri Kramat.
Jadi dalam proses identifikasi lebih lanjut.
Selanjutnya kami menyampaikan kepada pemirsa bahwa selain korban yang meninggal.
Yang sudah dikirim ke Rumah Sakit Polri.
Update terbaru dari jumlah 46 korban luka bakar yang ada di 3 rumah sakit yang ada di Kabupaten Tangerang.
Update terbaru pukul 24.00 kami mendapatkan data tinggal 28 yang dalam proses perawatan di rumah sakit.
Selainnya bisa dikembalikan ke rumah masing-masing.
Dari 28 tersebut, 7 di antaranya penanganan yang intensif di rumah sakit umum.
Selanjutnya pagi hari ini kami dari tim dari Polres, Polda, dengan tim Inafis dan Puslabfor Mabes.
Akan melakukan olah TKP kembali untuk mencari bukti-bukti petunjuk.
Dari hasil keterangan saksi.
Yang kami dapatkan terkait masalah saksi-saksi, kami semalam pukul 24.00 mulai meriksa kepada pemilik perusahaan tersebut.
Yaitu Saudara Indra Liono yang sampai dengan pagi hari ini masih kita periksa di Polsek Teluk Naga.
Pagi hari ini karena kami sifatnya membackup proses pemeriksaan dari Ditkrimum Polda Metro Jaya.
Pagi ini Saudara Indra Liono dengan beberapa saksi lainnya akan kirimkan ke Polda Metro Jaya untuk pemeriksaan lanjutan.

Yang kami perlu sampaikan kepada seluruh pemirsa bahwa banyaknya korban yang meninggal dunia itu.
Salah satu penyebabnya adalah beberapa bahan-bahan proses pengeringan dari bahan kembang api.
Dan kembang api yang sudah siap untuk dijual itu kondisinya ada banyak di sana.
Jadi kembang api yang mudah terbakar itu yang menyebabkan api cukup besar.
Dari beberapa keterangan saksi yang kami dapatkan di rumah sakit.
Dalam keadaan luka, ada beberapa korban yang pada saat evakuasi melarikan diri karena kobaran api cukup besar.
Sempat melakukan keluarnya itu melalui pintu gerbang utama.
Jadi kami yakinkan bahwa beberapa korban yang kami mintai keterangan semalam di rumah sakit.
Mereka keluar melalui gerbang utama sehingga bisa menyelamatkan diri.
Dan ada beberapa korban yang keluar melalui pintu darurat ataupun pintu yang dijebol oleh personel dari Brimob.
Termasuk juga ada tadi Babinsa yang melakukan kegiatan tersebut.
Mereka menjebol tembok yang memang tembok itu sebagai tembok penutup ataupun pembatas perusahaan tersebut.
Karena kobaran yang cukup besar, mereka melakukan pembongkaran paksa tembok beton tersebut untuk dijadikan pintu darurat.
Dan beberapa karyawan keluar melalui pintu tersebut dalam keadaan selamat.
Lalu Pak, pertanyaan selanjutnya, apakah ini sudah berizin Pak dari pemilik sendiri?
Apakah sudah memiliki izin untuk mendirikan sebuah pabrik kembang api atau seperti apa sebelumnya?
Iya, terkait proses perizinan itu adalah langkah selanjutnya yang akan dilakukan.
Beberapa bagian yang mengawaki ataupun membidangi tersebut dalam proses untuk melakukan penyelidikan terkait proses perizinan.
Baik, terima kasih atas informasinya Pak Ari. Silahkan melanjutkan olah TKP kembali. Ya.
Prabu dan juga Daniar, itulah tadi perbincangan saya dengan Kapolres Metro Tangerang sendiri.
Yaitu Kombes Pol Hari Kurniawan yang menyatakan bahwa saat ini olah TKP akan kembali dilanjutkan untuk menyelidiki.
Sebenarnya apa yang menjadi penyebab pasti dari kebakaran yang menewaskan sedikitnya
Orang meninggal dunia ini. Dan sambil menunggu proses olah TKP yang akan dilanjutkan.
Nanti kita akan terus update informasi ataupun perkembangan terbaru di CNN Indonesia.
Kembali ke studio Prabu dan juga Daniar.
Oke baik, Albi Pratama, terima kasih Albi atas informasinya.
Kami akan terus memantau perkembangan dari TKP.